Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadil Imran menyatakan Kapolsek Metro Tanah Abang Kompol Singgi Hermawan dan Wakapolsek Metro Tanah Abang Kompol Sri Wahyudi terkonfirmasi positif COVID-19.
Hal itu dikatakan Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadil Imran saat memantau kegiatan rapid test di kawasan Petamburan pada Minggu siang.
Fadil menyatakan Lurah Petamburan, Kapolsek, dan Wakapolsek Tanah Abang diduga tertular COVID-19 saat melaksanakan tugas mengawal kegiatan masyarakat.
Fadil menambahkan saat ini ada temuan klaster baru yang menjadi salah satu faktor meningkatnya kasus COVID-19.
Yaitu klaster Tebet, Petamburan, Bandara Soekarno-Hatta, dan klaster Megamendung, Jawa Barat.
Pihaknya bersama pemerintah daerah akan terus melakukan tracing agar menekan penyebaran kasus COVID-19.
Beliau sedang isolasi, terkonfirmasi positif.
Mudah-mudahan Lurah Petamburan bisa.
Demikian juga dengan Kapolsek Tanah Abang, Kompol Singgih dan Wakapolsek.
Mudah-mudahan kita doakan ketiga beliau ini yang bertugas melakukan kegiatan-kegiatan kemasyarakatan bisa segera dipulihkan.
Kesehatannya normal kembali sehingga bisa melayani masyarakat.